Selama puluhan tahun Masjid Al-Mukarrabin dan Gereja GMIST Mahanaim di Jakarta Utara saling berdampingan.
Dua rumah ibadah ini tetap menjaga keberagaman serta toleransi hingga saat ini.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Jumat sekitar pukul 12.30, umat Islam melaksanakan sholat Jumat di Masjid Al-Muqarrabin yang terletak di Jalan Enggano, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Di saat yang hampir bersamaan, berjarak kurang dari 2 meter dari masjid tersebut, sejumlah anak menari diiringi musik tabuhan.
Mereka adalah murid sekolah minggu gereja GMIST Mahanaim yang sedang berlatih untuk tampil di acara sekolah Injil.
Kedua kegiatan ini berjalan beriringan tanpa halangan.
Gedung Gereja Mahanaim dan Masjid Al-Muqorrobin memang berdempetan.
Sebatas celah sempit berukuran sejengkal saja yang menjadi pemisah mereka.
Lebih dari 50 tahun lalu, para pelaut asal Sangihe Talaud, Sulawesi Utara singgah di Tanjung Priok.
Kemudian dibangunlah gereja Mahanaim.
Berselang 2 tahun, Masjid Al Muqorrobin pun berdiri.
Sejarah ini pula yang menjadi latar belakang kerukunan beragama di tempat ini.
Salah satu bentuk toleransi yang dapat dilihat adalah pengeras suara Masjid Al Muqorrobin.
Sengaja tidak diarahkan ke gereja Mahanaim.
Ini bertujuan agar tidak mengganggu kegiatan di gereja.
Karena untuk menjaga keutuhan beragama itu.
Kita tidak mau mengganggu mereka juga kan.
Kalau itu tidak, kita tidak ada koordinasi masalah itu.
Tapi kita sudah sama-sama mengerti masalah itu.
Memang saya juga saya pasang ini pengeras suara itu.
Nggak pernah kita arahkan ke sana, paling kita akan maju sekitar 30 derajat saja.
Tahun ini rencananya Idul Fitri akan jatuh pada Minggu 25 Juni.
Jika di hari Minggu pada umumnya Gereja Mahanaim melaksanakan 3 misa dalam satu hari.
Untuk Lebaran nanti, mereka sudah siap untuk meniadakan misa jam 6 pagi.
Agar jemaat Masjid Al Muqorrobin dapat melaksanakan sholat Id dengan lancar.
Idul Fitri jatuh tanggal 25.
Di gereja kita ini punya 3 jam ibadah.
Jam 6 pagi, jam 9 pagi, dan jam 18.
Lalu kita itu tidak melakukan ibadah di jam 6 pagi.
Pikiran kita, kita memberikan ruang juga.
Karena kita kan susah parkir di sini.
Kita jemaat di sebelah yang akan datang sholat Id.
Dan mereka lebih leluasa untuk memakai lahan gereja untuk kegiatan peribadatan.
Masih banyak lagi potret toleransi antar dua rumah ibadah ini.
Di hari Idul Adha, Masjid Al Muqorrobin juga kerap mengirimkan daging kurban ke pihak pengelola Gereja Mahanaim.
Sama halnya di bulan Ramadan.
Sudah jadi tradisi setiap tahun, pihak gereja Mahanaim akan berkunjung ke masjid dalam satu hari untuk ikut berbuka puasa bersama.
Biasanya mereka juga akan membawa bingkisan hadiah seperti perlengkapan sholat.
Keberagaman sudah menjadi bagian dari jati diri bangsa Indonesia.
Potret kerukunan antar umat beragama di Tanjung Priok ini selayaknya menjadi contoh yang baik bagi seluruh rakyat Indonesia.
Ivan Nahdi, Jakarta.